Mungkin mobil cantik baru mau, Pak Bos.
Assalamualaikum, Bu Hajah. Waalaikumsalam, Kang Dula. Apa kabar, Bu Hajah? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Iya. Ini di toko aneh lagi.
Banyak barang-barang baru.
Ayo Pak, Bu, kualitas Pak, Mas. Mau beli emas, Bu, Pak. Mau coba beli yang di sini, Bu.
Enggak, Pak. Ibu maunya beli di toko.

Jadi malah ke situ, Pak Bos.
Wah, berarti saya harus latihan vokal.
Belanja sayur aja, kenapa sayur aja?
Nggak beli ayam gitu?
Enggak, Teh, mahal.
Gak enak atuh ya emang jadi orang susah mah, Nur.
Emang gak bosan kamu teh makan teh sama sayur terus gitu?
Sekali-kali atuh.

Biar kelihatan kayak.
Jelema beunghar kitu, Nur.
Terima kasih, Teh.
Nurma udah cukup makan sayur aja, mah.
Nur duluan ya, Teh.
Belanja di toko emas super jahal.
Harga mah bersaing.
Sok, silakan duduk.
Tuh kan, suara saya lebih bagus dari kamu.
Paten, Pak Bos.
Apa yang bisa saya bantu? Mau beli kalung atau gelang?
Kalau toko emasnya Haji Kosim sebelah mana ya, Kang?
Padahal suara Pak Bos mah sudah paten.
Tapi memang pendengarannya aja yang kurang.
Kamu pulang duluan aja ya.
Itu katanya Nata mau pulang jam 1.
Kasian kalau dia nunggu di luar.
Ya, ini kuncinya.
Nur duluan ya kan?
Kang Jahal, mari duluan. Assalamualaikum.
Ini saya mau satu.
Boleh Bu Haja.
40.000. Makasih, Bu Haja. Ya.
Loh, saya kok belinya satu ekor, kok dikasih dua ekor?
Iya Ibu, itu yang satu bonus dari saya.
Oh, terima kasih ya.
Sama-sama, Bu Haji.
Dari saya khusus. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah udah azan. Mohon.
Maaf nih Bu, Pak, saya balik lagi nanti karena udah ajan.
Kita tutup dulu.
Yang laki-laki kalau mau bareng saya boleh?
Jangan terlalu lama.
Punten. Geus kayak aya teu?
Begitu dengar azan langsung sholat.
Patut dicontoh tuh, Pak Bos.
Itu mah pencitraan.
Enggak, Bu, Pak.
Loba nu pencitraan teh nya.
Assalamualaikum Haji Kosim.
Kalau boleh, punten.
Manggil hajinya jangan kencang-kencang.
Kan Pak Haji teh sudah naik haji.
Iya, tapi iman saya masih lemah.
Jadi saya takut takabur.
Ibu ini.
Kang. Eh, Kang Jahal. Habis panen? Iya, Kang.
Harganya tinggi kan?
Ayo atuh di toko.
Punya saya mah bukan.
Enggak, Kang, biar saya nunggu buka aja.
Ya, tapi kenapa?
Kan saya juga jual emas, sama-sama kuning warnanya.
Iya sih, emasnya sama-sama kuning.
Kelas payung.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Kalau beli emas di toko saya mah.
Dapat gelas cantik.
Ada yang mau?
Dapat payung cantik, ada yang mau?
Pak Bos, kalau gelas sama payung cantik nggak mau.
Mungkin mobil cantik baru mau, Pak Bos.
Waalaikumsalam, Kang Dula.
Ini di toko ini lagi banyak barang barang baru.
Impor dari Yaman sama Turki.
Mau lihat-lihat, pilih-pilih?
Diskon 50%? Oh iya dong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Kebetulan saya butuh sajadah yang baru.
Oh, vas kalau gitu vas. Pilih aja, pilih, pilih. Lihat ya. Iya. Ya. Dipilih-pilih aja ya.
Eh, kamu teh meni sama Bu Hajah mah tadi manis bener.
Teh Jana jangan suka bersuuzon.
Aneh manis kok. Nih lihat ya.
Hai Tejana, apa kabar? Mau belanja apa?
Ada lagi banyak barang-barang bagus.
Kalau buat Teh Jana, ane kasih diskon spesial.
Saya mah gak butuh diskon ya.
Allah, namanya si Jana.